Persaingan sengit industri air minum dalam kemasan ternyata telah menimbulkan gesekan antara para produsen.
Kini PT Tirta Investama, induk perusahaan Aqua Danone, sedang menjalani proses hukum.
PT Tirta Investama kini sedang ditelisik oleh Komisi Pengawas Persaingan Usaha.
Atas laporan adanya praktik monopoli yang dilakukan oleh perusahaan tersebut.
Ini ada dua merek A dan B. Jadi selama ini mereka menjual merek A.
Nah, di merek A ini kalau ketahuan dia jualan merek B.
Nah, itu statusnya dari yang posisi start ke turunkan menjadi wholesaler.
Nah, ini membuat harga jualnya itu atau harga pembeliannya menjadi lebih mahal.
Dari salah satu perusahaan yang diduga melakukan itu.
Saya kira ini sudah akan segera masuk ke proses persidangan.
Memang tahapannya sekarang belum sampai ke proses pemeriksaan persidangan itu.
dalam undang undang nomor lima tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Ada beberapa poin yang diatur sebagai UU Anti Monopoli, antara lain.
Praktik oligopoli, penetapan harga,
Pembagian wilayah, pemboikotan, kartel,
Termasuk dalam kategori monopoli yang melanggar kesehatan persaingan usaha.
Kemudian praktik persekongkolan dan monopsoni.
Yaitu sebuah perusahaan menjadi pembeli tunggal atas barang dan jasa dalam sebuah pasar komoditas.
Selain itu, penguasaan pangsa pasar juga menjadi indikator sebuah monopoli.
Maka perusahaan tersebut bisa diduga melakukan praktik monopoli.
Pihak manajemen Aqua mengaku.
Tudingan yang dilontarkan kepada perusahaan mereka saat ini masih diproses.
Dan belum mempunyai landasan hukum yang pasti.
Free. But obviously the world has changed, and nowadays many competitors
This market, which is changing the game, and it means we all have to work harder to get the
Loyalty from the consumers towards the products and our brands. But I believe competition is very healthy. It's good for consumers because consumers need choice, and also competition
tapi juga produk dengan kualitas yang lebih baik
Quality products. So I think it's a very healthy trend. We will just need to work harder to
Make sure that consumers want to choose Aqua as their first choice. Pengawasan dari KPPU diperlukan untuk menjaga kesehatan.
Persaingan usaha berdasarkan undang-undang yang berlaku. Joy Citradewi, Jakarta. Untuk berbincang
Lebih lanjut soal tuntutan yang menjerat produsen air mineral kemasan terbesar di Indonesia, Aqua Danone, kita telah terhubung dengan kuasa hukum.
PT Tirta Investama, Rikrik Rizkiana. Selamat sore, Pak Rikrik. Selamat sore, Mbak Olivia. Terima kasih Pak Rikrik sudah meluangkan waktu untuk
Bincang dengan kami, ini KPU sedang dalam proses persidangan.
Dengan tuntutan monopoli terhadap Aqua Danone.
Pihak manajemen menyatakan bahwa tuntutan ini
Sebenarnya tidak berlandaskan hukum yang jelas.
Nah, komentar Anda sendiri terhadap hal ini. Oke, jadi.
Siang tadi kami hadir di KPPU. Ya.
Untuk satu forum pemeriksaan pendahuluan.
Dalam forum itu kami menyampaikan bahwa memang.
Pekan lalu sudah ada persidangan.
Untuk penyampaian dari tuduhan pihak KPPU.
Dari pihak investigator dari KPPU.
Namun demikian, ternyata kami menemukan.
Bahwa antara yang dipresentasikan oleh pihak investigator.
Dalam pembacaan laporan dugaan pelanggaran.
Itu tidak sesuai dengan isi dari laporan.
Dugaan pelanggaran itu sendiri.
Jadi yang ditayangkan dalam presentasi di
Di persidangan di muka umum.
Itu ternyata tidak ada di dalam laporan.
Di dalam naskah laporan dugaan pelanggarannya.
Jadi di dalam naskah anggaran itu apa?
Pelanggaran itu apa isinya, Pak? Kenapa?
Jadi sebenarnya isi dari pelaporan itu apa?
Dan siapa yang sebenarnya melaporkan itu ke KPPU?
Dalam konteks ini KPPU mengaku sebagai kasus inisiatif.
Namun terlihat dalam laporan dugaannya tersebut.
Mereka banyak mengquote terkait dengan masalah.
Nah, jadi kami melihat bahwa yang jadi fokus.
Namun yang perlu saya highlight untuk kesempatan ini.
Tadi gitu loh.
Jadi apa yang kemudian mereka sampaikan di persidangan.
Ya, itu ternyata tidak ada di dalam naskah laporan.
Dugaan pelanggarannya yang diserahkan ke kami.
Jadi seolah-olah ada dugaan untuk menyembunyikan fakta.
Dari pihak investigator. Ya.
Jadi kami pada kesempatan tadi sidang tadi.
Kami menyampaikan protes keras bahwa bagaimana caranya.
Kalau kemudian ada fakta-fakta yang tidak diberikan kepada kami.
Jadi memang pada tahap tadi persidangan tidak atau belum.
Menyentuh kepada masalah materi, ya, substansi.
Tetapi kami melihat bahwa ada hal yang tidak disampaikan.
Kepada kami ya oleh pihak investigator.
Maka dari itu ya dengan bijaksana tadi komisioner KPPU.
Menyampaikan bahwa seharusnya proses ini harus diawali.
Dengan starting point yang sama.
Harus ada fairness.

Maka dari itu tadi ada perintah dari komisioner KPPU.
Majelis komisi yang ada untuk kemudian diperintahkan.
Kepada investigator untuk memberikan data-data yang telah dipresentasikan.
Yang memang tidak tercantum di dalam naskah laporan dugaan pelanggaran.
Baik, Pak Rikrik, terlepas dari semua proses hukum yang sedang berlangsung.
Memang tidak bisa dipungkiri bahwa di pasaran brand Aqua ini berkibar begitu.
Kencangnya.
Dan mendominasi penguasaan pangsa pasar di Indonesia untuk air mineral kemasan.
Ini apa sebenarnya dilakukan oleh Aqua Danone selama ini?
Untuk mencegah adanya persaingan usaha yang tidak sehat.
Dan untuk menjaga good competition di lapangan.
Mbak, Aqua itu adalah pionir di Indonesia ya.
Mereka sudah berdiri sejak tahun 1971 ya.
Mbak bisa lihat sendiri bahwa sejak kami berdiri hingga tahun 2017 ini, ya.
Pasarnya berkembang dengan pesat.
Artinya tidak ada ya sesuatu yang signifikan yang menghalangi pemain baru ya yang akan masuk ke pasar.
Kami tidak pernah melakukan itu gitu loh.
Karena pasarnya berkembang gitu loh.
Mungkin kalau memang kami melakukan hal-hal yang kurang baik di pasar ya.
Barangkali pemain nggak sebanyak ini barangkali.
Jadi jangan kemudian ada apa namanya kesimpulan yang.
Kok baru kali ini misalkan ada pihak pihak yang protes begitu ya.
Ya terhadap kondisi pasar gitu.
Padahal sebelum-sebelumnya tidak ada.
Pernah ada keberatan dari.
Dari pihak mana pun gitu loh.
Nah, ini yang kemudian membuat kita surprise.
Kita adalah pionir dan kita memang faktanya karena memang kami bangun brand ini dengan baik ya.
Dengan menjaga citra gitu ya.
Terus kemudian bisa dengan efisiensi pula.
Maka kemudian kami memiliki posisi dominan ya di pasar.
Ya itu adalah fakta.
Tidak ada undang-undang mana pun di dunia.
Undang-undang persaingan usaha mana pun di dunia yang melarang pelaku usaha untuk memperoleh posisi dominan.
Baik, Pak Rikrik. Ya, yang
Yang dipersalahkan dalam hukum persaingan usaha adalah kalau kami melakukan penyalahgunaan posisi dominan.
Nah, sementara hingga dari tahun 71 hingga tahun ini, baru kali ini kami mendapatkan tuduhan yang menurut kami tuduhan yang
Belum berdasar gitu loh.
Ya, seperti itu.
Baik Pak Dikri, kita akan terus membantu juga memantau perkembangannya lebih lanjut.
Semoga lancar-lancar saja proses hukum yang berjalan pada saat ini.
Terima kasih Pak Reriki sudah berbagi dan memberikan pencerahan bagi kami di CNN Indonesia Business.